Yang terbuat dari nasi, ketan, telur, dan kelapa sangrai ini merupakan makanan khas Betawi.
Yang menjadi makanan favorit pengunjung di area Pekan Raya Jakarta.
Namun, banyak yang mengeluhkan biaya yang dibanderol di PRJ ini sedikit mahal dibanding harga di luar.
Nah, setidaknya terdapat sekitar 50 pedagang kerak telur di area JIExpo Kemayoran ini.
Salah satunya adalah Bapak Abdul Kohar, pria berusia 52 tahun ini sudah berjualan kerak telur sejak 28 tahun silam.
Dari awal Pekan Raya Jakarta dibuka pada tahun 1992 lalu, ia mengandalkan PRJ menjadi tempat berjualan kerak telur.
Meski setiap tahun biaya sewa selalu naik, Abdul mengaku penjualan kerak telurnya.
Selalu balik modal.
Atas sih nggak sampai segitu, ya mungkin ada buat apa-apa kita nggak tahu koordinatornya, apa buat koordinasi ke mana, keamanan apa ke mana.
Buat ini lagi bootnya, terus transportasi segala macam, ya sampai ke pedagang sekian.
Direktur Marketing JIExpo, Rob Skineman, mengaku sudah menyerahkan pihak ketiga.
Untuk mengatur perdagangan kerak telur pada acara Jakarta Fair dalam 6 tahun ke belakang.
Ralph menegaskan pihaknya hanya mengenakan biaya sewa sebesar 5,5 juta rupiah.
Dari pihak kita, kita hanya nge-charge 5,5 juta. Ya, dia nge-charge tahun lalu 16 juta, tahun ini jadi 17 juta.
Tapi yang saya dengar pun dia juga menyediakan gerobaknya dan lain-lain.
Jadi memang dia juga ada cost.
Tapi ya saya lihat di sinilah, kita nggak usah terlalu mengatakan itu dipalak atau itu mahal dan lain-lain.
Soalnya gini loh, mereka bisa menghasilkan juga uang dalam satu bulan besar sekali.
Jadi saya himbau juga kepada para terdakwa, ya udahlah.
Kalau selama masih harganya make sense ya, dan sekali lagi itu bukan hari JIExpo ya.
Menegaskan juga sudah menegur pihak ketiga tersebut terkait angka yang mencapai 17 juta.
Untuk biaya tempat para pedagang di PRJ.
Pada tahun ini.
Mentari Ditanzil, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.